Pemerintah Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Memberlakukan aturan kepada para pendatang.
Yang akan menetap dan juga singgah di Kabupaten Karawang.
Untuk membawa surat keterangan hasil swab negatif.
Aturan diberlakukan karena pasien positif COVID-19.
Di daerah ini melonjak hingga dua kali lipat.
Selain menunjukkan surat keterangan hasil swab, para
Para pendatang wajib karantina mandiri selama 14 hari.
Sebelum beraktivitas di wilayah Kabupaten Karawang.
Ketetapan tersebut diberlakukan lantaran
Sejak diberlakukannya adaptasi kebiasaan baru.
Lonjakan pasien positif COVID-19 terjadi hingga dua kali lipat.
Dari sebelumnya 20 pasien.
Kini menjadi 41 pasien positif COVID-19.
Pasien positif COVID-19 di antaranya masih menjalani perawatan.
Di RSUD Kabupaten Karawang.
Untuk menerapkan aturan tersebut,
Tim gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kabupaten Karawang.
Bekerjasama dengan Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Kabupaten Karawang.
Untuk mengawasi pendatang.
Yang datang pada saat mau membuat surat domisili atau membuat KTP Karawang.
Itu harus ada PCR malah ya dok ya.
Hasil PCR-nya itu harus negatif.
Itu kami sudah bekerjasama Dinas Kesehatan dengan Disdukcapil.
Oh, berarti artinya itu salah satu syarat untuk
Iya dong, pasti kita jangan sampai ada orang dari luar.
Membawa COVID-19, masyarakat kita yang kita jaga benar-benar.
tertular dari covid sembilan belas